Saya juga kaget. Jadi saya itu jelas itu tidak benar ya. Tidak pernah ada rapat seperti itu. Saya juga jarang berhubungan dengan Wakil Menteri Pertanian. Mungkin saya pernah ketemu sekali sepintas. Saya urusannya selalu kan saya menteri.
Aku menteri, urusannya sama menteri.